Pemerintah mulai mempersiapkan pembangunan 1.200 unit hunian sementara atau Huntara.
Untuk para korban gempa bumi, tsunami, dan likuifaksi di Sulawesi Tengah.
Tahap awal pembangunan ditargetkan selesai akhir Oktober 2018.
Dengan target penyelesaian keseluruhan selama 2 bulan pasca bencana.
Salah satu lokasi pembangunan hunian sementara atau Huntara.
Berada di Desa Lolu, Biromaru, Kabupaten Sigi.
Pembangunan dilakukan di atas lahan seluas 10 hektar.
Sebagai leading sektor dalam tahap rehabilitasi dan rekonstruksi.
Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat (PUPR).
Juga menggandeng sejumlah badan usaha milik negara hingga relawan.
kementerian pekerjaan umum dan perumahan rakyat pupr
Juga akan membangun public room ya yang akan bisa digunakan oleh masyarakat atau anak-anak untuk sekolah.
Hunian sementara ini berkonstruksi baja ringan, dinding berbahan papan kalsi.
Dengan luas bangunan 4,5 x 4,5 meter.
Setidaknya ada 1.200 bangunan hunian sementara.
Dengan konstruksi seperti ini yang akan ditempati oleh para pengungsi korban bencana.
Gempa, tsunami, dan likuifaksi yang terjadi pada 28 September 2018 lalu.
Yang perlu kita pastikan bangunan ini bisa ditempati.
Sesuai waktu yang dijanjikan oleh pemerintah.
Yaitu 2 bulan pasca bencana terjadi.
Setiap klaster terdiri atas 10 unit huntara.
Dan masing-masing unit dilengkapi daya listrik 450 watt.
Warga pengungsi berharap pembangunan Huntara bisa segera selesai.
Karena hidup di tenda dalam waktu lama mulai menimbulkan berbagai keluhan penyakit.
Kalau siang panas, kalau sudah malam dingin.
Kayaknya tidak layak lah.
Iya, ada sering batuk.
Iya, karena di dalam tenda kan tidak enak, tidak senang.
Anak-anak terutama itu tidak bisa tidur.
Jadi harapan Ibu apa?
Ingin cepat-cepat, ingin tinggal di.
Tempat yang kayak begitu yang layak untuk ditempati.
Huntara ini bisa ditempati selama 2 tahun sampai warga memperoleh hunian tetap.
Para korban juga berharap proses verifikasi data penerima hunian sementara.
Maupun hunian tetap bisa tepat sasaran.
Ferdi Ilyas, Kabupaten Sigi.
Dan langsung kita bergabung bersama dengan koresponden Ferdi Ilyas.
Di Sulawesi Tengah. Selamat siang.
Ferdi, sebenarnya sejauh ini bagaimana untuk memastikan bahwa
Huntara tersebut bisa tepat sasaran bagi warga yang memang benar-benar membutuhkan.
Anda memang terdampak secara langsung oleh gempa dan juga tsunami.
Serta likuifaksi di Sulawesi Tengah beberapa waktu lalu.
Ya, Alfian, kalau untuk memastikan siapa kemudian para korban yang terdampak.
Dari bencana gempa, tsunami, dan juga likuifaksi yang terjadi di Sulawesi Tengah.
Khususnya di tiga kawasan, yaitu Palu, Sigi, dan juga Donggala ini.
Memang tidak terlalu ketat.
Dibandingkan nanti jika mereka akan mendapatkan hunian tetap begitu.
Karena memang Huntara ini dibangun atas dasar sukarela begitu.
Walaupun juga dikoordinasikan oleh Kementerian PUPR sebagai leading sektornya.
Dan menggandeng sejumlah BUMN dan juga relawan-relawan yang ada di seluruh Indonesia.
Ataupun juga dari luar negeri.
Tapi kemudian memastikan bahwa huntara ini bisa dihuni oleh para korban ini.
Memang hanya perlu mendata.
Seberapa banyak jumlah pengungsi dan juga shelter-shelter posko terpadu.
Itu yang dulu dilakukan oleh pemerintah daerah masing-masing.
Lalu kemudian baru mencari atau juga mendata dan memverifikasi.
Siapa kemudian warga yang memang saat ini berada di shelter-shelter pengungsian mandiri.
Nah, prioritas memang bagi warga yang saat ini masih terus mengungsi di posko-posko terpadu.
Yang dikelola oleh pemerintah daerah masing-masing.
Dan inilah yang akan menjadi orang-orang atau warga atau korban yang akan menempati huntara.
Yang saat ini memang sudah dibangun di sejumlah titik.
Kemarin saya sempat melihat di satu wilayah di Kabupaten Sigi, tepatnya Alfian.
Di Desa Lolo, di Biromaru ini Kabupaten Sigi sudah akan dibangun 300 unit huntara.
Ini nanti akan satu unit ini akan terdiri dari 10 hingga 12 bilik begitu.
Lalu kemudian akan bisa menampung lebih dari.
Hingga 650 kepala keluarga di sana.
Dan nanti pada minggu depan, tepatnya pada beberapa hari ke depan.
Ini 150 di antara unit Huntara ini sudah bisa ditempati dan juga sudah bisa diserah terimakan.
Kepada pemerintah daerah masing-masing dan juga nanti bisa ditempati oleh para korban.
Jadi kemudian inilah yang akan mereka tempati kalau memang hunian mereka.
Merupakan hunian yang terdampak rusak berat akibat bencana yang terjadi pada 28 September 2018 lalu.
Sementara untuk hunian tetap ini memang akan cukup ketat, nanti ada proses verifikasi data.
Dan juga bagaimana status rumah ini juga akan ada survei lebih awal.
Untuk juga nanti mempertanggungjawabkan akuntabilitas penerima fasilitas dan penerima hunian tetap.
Yang akan berlangsung.
Setelah nanti masa rehabilitasi dan masa rekonstruksi ini dilanjutkan.
Karena kalau kita lihat saat ini proses atau pekerjaan kedaruratan masih terus berlangsung.
Karena pekan keempat nanti baru akan selesai pada tanggal 26 Oktober 2018.
Masa tanggap darurat ini akan berakhir.
Ya, Ferdi, kalau kita ketahui bahwa berdasarkan informasi kemarin sejauh ini proses penyemprotan
Desinfektan sudah dimulai dari hari Senin kemarin terhadap sejumlah lahan atau bekas likuifaksi.
Yang ada di sejumlah kota seperti di Palu dan juga Sigi.
Sejauh ini bagaimana proses kelanjutan dari penyemprotan disinfektan tersebut?
Apakah masih terus berlangsung atau sejauh ini bagaimana evaluasinya?
Ya, Alfian, memang proses lanjutan dari penyemprotan desinfektan.
Atau juga membersihkan area-area terdampak yang memang diduga jasad-jasad yang tertimbun di dalamnya.
Namun tidak bisa dievakuasi.
Ini juga menjadi salah satu alasan dan evaluasi kenapa proses desinfektan ini.
Juga akan dilangsungkan oleh Dinas Kesehatan di Provinsi Sulawesi Tengah ini.
Jika beberapa hari yang lalu proses desinfektan ini sudah berlangsung di sejumlah titik.
Seperti di Petobo dan juga Balaroa, tapi memang dilakukan dengan penyemprotan di darat begitu.
Artinya petugas ini datang ke lokasi lokasi yang terdampak cukup parah dan juga masih diindikasikan.
Ada jasad-jasad yang memang sudah membusuk begitu, mereka akan melakukan penyemprotan di area tersebut.
Tapi kemudian itu belum cukup untuk sekali saja dilakukan karena memang sejak lokasi-lokasi yang diduga masih
Masih terdapat jasad-jasad yang belum bisa diambil ini dan sudah diberikan status sebagai kuburan massal ini.
Akan dilakukan penyemprotan untuk kedua kalinya dan untuk yang kedua kalinya ini rencananya esok hari dilakukan, Alfian.
Dan ini akan dilakukan dengan metode penyemprotan.
Melalui jalur udara, artinya akan menggunakan heli begitu, dan nanti akan dicari titik-titik mana.
Yang memang kemudian menjadi indikasi adanya dugaan dugaan banyaknya patogen patogen dan juga kuman.
Serta virus penyakit serta lalat. Nah, ini juga akan dilakukan penyemprotan di daerah tersebut.
Hari ini masih berlangsung, tadi setengah jam yang lalu helikopter milik BNPB masih melakukan survei dan pemetaan ke mana.
Kemudian lokasi penyemprotan ini akan dilakukan untuk esok hari. Kita akan tunggu seperti apa hasilnya, tentu kemudian ini akan ada evaluasi.
Apakah daerah-daerah tersebut dianggap sudah cukup steril dan dianggap sudah cukup bersih sehingga kemudian warga atau masyarakat yang akan melintas di daerah tersebut.
Tidak tercemar atau tidak terinfeksi oleh virus-virus atau bakteri yang tentu akan merugikan bagi masyarakat di kawasan tersebut, Alfian.
Baik, terima kasih Ferdi Ilyas melaporkan langsung dari Palu, Sulawesi Tengah.